Kita beralih ke informasi lainnya.
Kecelakaan maut antara dua sepeda motor terjadi di jalur alternatif penghubung Kabupaten Ponorogo dengan Kabupaten Trenggalek.
Bahkan dua pengendara motor tewas setelah hampir sekujur tubuh terbakar dan sempat mendapat perawatan intensif di RSU Darmayu, Ponorogo.
Sejumlah warga terus berusaha memadamkan api yang membakar dua motor dan dua korban.
Menggunakan alat seadanya di jalan alternatif Desa Jabung, Ponorogo.
Akibat kejadian ini, kedua korban yakni Edi Lesmono, pelajar asal Sambit, dan Ahmad Soekarni asal Mojorejo.
Tewas setelah dievakuasi ke Rumah Sakit Darmayu Ponorogo.
Kecelakaan antara dua sepeda motor ini bermula ketika Edi Lesmono melaju kencang dari arah Jetis.
Naas, saat berusaha mendahului kendaraan lain, tiba-tiba muncul kendaraan yang dikemudikan Soekarni.
Jarak yang terlalu dekat dan jalan sempit.
Membuat keduanya saling adu banteng.
Diduga karena kerasnya benturan mengakibatkan munculnya percikan api dan membakar bensin yang tumpah dari tangki motor.
Keduanya itu pakai kendaraan bertabrakan sehingga ada percikan api.
Nah, itu dikemungkinkan itu tadi bensin tadi ada tumpah, akhirnya menimbulkan percikan api.
Dan sekarang korban sudah saya bawa ke Rumah Sakit Dharmais di Ponorogo dalam kondisi luka parah.
Hingga saat ini polisi tengah menyelidiki kasus kecelakaan yang
Menyebabkan dua korban jiwa tersebut.